Hai teman-teman semua, senang sekali saya Putri Ayu Ningtyas. Kita kumpul lagi di CNN Indonesia TV.
Hari ini kita akan ngobrol apa sih? Oke, ini ya. Hari ini kita akan ngobrol dengan beberapa
Pelaku pariwisata, apa dampaknya sebenarnya COVID-19 bagi kehidupan mereka? Jadi pelaku
Pariwisatanya siapa aja? Ada seorang pemilik hotel, kemudian ada juga seorang.
Travel blogger ya. Jadi sebenarnya tidak hanya mereka yang punya hotel atau jadi guide atau
Jadi supir travel dan lain sebagainya yang punya memiliki sesuatu di dunia pariwisata, tapi juga.
Mereka yang travel blogger yang hidupnya sehari-hari beraktivitas atau.
Ada hubungannya dengan pariwisata. Oke, satu narasumber saya sudah bergabung, sudah halo-halo.
Dari tadi namanya adalah Agung Prastista. Dia adalah seorang managing director Putra Mas Group.
Kita sekarang tunggu. Saya manggilnya biasanya Bli Agung, kan orang Bali. Bli itu artinya kakak.
Ya, atau Mas. Sebentar lagi bergabung nih Bli Agung dari Denpasar, Bali. Kita akan langsung.
Tanya seperti apa kehidupannya sebagai owner beberapa hotel di Bali, bagaimana survive-nya.
Bagaimana bisa bertahan, berapa lama bisa bertahan, karena kita sama-sama nggak tahu berapa lama.
COVID-19, pandemi ini masih akan berlangsung. Masih terus berupaya saya berkoneksi dengan Bli Agung dulu. Oke, kita masih melihat. Saya sudah invite. Halo.
Halo. Halo, Bli Gung. Halo. Gambarnya masih belum muncul, Bli Gung. Gambarnya masih belum muncul. Atau
Nanti kita connect lagi ya. Oke. Oke, nggak apa-apa. Oke, sip. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Gambarnya belum muncul, nggak apa-apa.
Oke. Pin dulu komennya. Ada masukan dari teman aku yang selalu mengingatkan aku karena aku selalu lupa cara ngepin bagaimana.
Ya begini.
Ya kehidupan.
Setelah WFH semuanya.
Jadi harus bisa macam-macam.
Oke, sudah dipin.
Bligung bisa bergabung.
Oke, ini dia.
Mudah-mudahan bisa nyambung sekarang.
Mudah-mudahan bisa nyambung.
Karena ceritanya seru.
Kebetulan saya malam ini akan berbicara.
dengan teman teman saya
Hai Diego, halo. Jadi bulat Senang sekali. Benar-benar.
Cuma mungkin suasananya berbeda ya.
Saya kan masih keluar.
Kemudian masih bisa.
Apa ya, kehidupan sehari-hari masih normal lah.
Sekalipun tidak full.
Tapi bagaimana dengan
Putra Mas Group itu punya berapa?
Hotel Bigung dan berapa kamar totalnya?
Yang pertama punya 57 kamar.
Yang kedua.
108 kamar dan The Banda 90 kamar. Jadi kurang lebih 250 kamar kita punya.
250 kamar sekarang beroperasi minimal atau sudah nggak beroperasi sama sekali?
Udah nggak beroperasi dari tanggal 1 April kemarin sih. Karena memang nggak ada.
Nggak ada tamu ya saat ini. Sama sekali. Mulai-mulai nggak ada tamu tuh mulai bulan apa sih, Bli Gung?
Mulai akhir Maret waktu penutupan apa namanya airport gitu ya untuk visa on arrival tanggal 20 Maret kan.
Nah, dari situ karena memang pelanggan kita kebetulan banyakkan dari mancanegara, jadi memang lama-lama makin berkurang, makin berkurang di situ.
Jadi akhirnya tanggal.
Selain hotel itu ada juga restoran ya Brigung ya kalau nggak salah ya?
Iya, kebetulan kita punya 9.
Restoran saat ini, yang 7 sedang kita tutup, yang 2 masih buka karena mungkin marketnya masih lokal ya yang 2 ini ya.
Gitu. Oke. 7 tutup semua, Bli Gong. Oke, berarti total pegawai berapa dari grup Putra Mas?
Dalam masa-masa ini ada yang dirumahkan atau ada yang dikurangi atau tidak, Bli Gung?
Kalau di hotel memang kita rumahkan semua saat ini, karena kan hotel nggak beroperasi ya.
Volunteer yang tetap menjaga biar hotel tetap segar kualitasnya.
Jadi satu hari itu ada 15 orang yang masuk untuk membersih-bersih lah gitu, untuk menjaga aura hotel itu tetap bagus juga gitu.
Oh ya, ya karena properti ya, properti kalau di Bali nggak boleh ditinggalin gitu aja.
Mungkin untuk pemirsa CNN Indonesia TV penontonnya.
Mungkin bingung kenapa mesti dijagain. Nah, itu properti di Bali seperti itu.
Kemudian ada yang di PHK nggak sih, Bigung?
Karena kan kita baru melihat kan baru satu bulan ya, Put ya.
Jadi kalau kita lihat kan selama ini ya hotel kita sudah buka 17 tahun ya kan.
Ya kita punya tabungan lah untuk mensupport mereka.
Karena selama ini ya saya bisa ada karena mereka itu.
Jadi sebisa mungkin malahan kita memberikan tetap.
gaji pokok yang full mungkin selama 3 bulan ke depan.
Ya, kita tetap memberikan gaji pokok.
Dan semoga pandemi ini sudah berakhir lah 3 bulan lagi.
Gitu sih.
Oke, 3 bulan lagi perkiraannya ya.
Apakah itu artinya memang perhitungannya secara di atas kertas?
Survival rate-nya 3 bulan ke depan.
Setelah kalau misalnya masih harus stretch lagi.
setelah kalau misalnya masih harus stretch lagi ya
Ya, kita memang punya.
stretch lagi lebih lama lagi gimana briggo
Mungkin bulan kedua, bulan ketiga.
Nah, kita kan mungkin di situ shift 30-30 kan ya.
Nah, yang 30-30 ini kita akan bring for backward ke bulan.
Mendapatkan 60% di bulan keempatnya.
Dan juga memang kita kemarin sempat memberikan bonus sebenarnya buat tahun 2019.
Yang kita juga hold dulu saat ini untuk kemungkinan mungkin bulan kelimanya masih harus tutup.
Ya, itu kita berikan kepada mereka.
Jadi intinya sih kita juga membuat mereka itu tetap irit ya.
Karena kalau misalnya mungkin diberikan di awal, mungkin banyak dipakai atau gimana.
Jadi malahan nanti malah kesusahan untuk membeli bahan-bahan pokok gitu.
Bligong ini berarti termasuk yang beruntung ya, termasuk yang bisa survive.
Karena kalau misalnya kebetulan saya beberapa minggu lalu saya bicara dengan Ketua PHRI Pusat.
Katanya ada hampir sekitar 1.500-an hotel yang tutup gitu.
Atau mungkin lebih. Gimana di Bali, Bli Gung? Gimana dengan teman-teman yang lain?
Untuk di Bali dari data PHRI memang ada 247 hotel yang tutup saat ini ya.
Dan juga kalau di Badung sendiri tempat kita berada itu ada 86 hotel.
Jadi memang terdampaknya luar biasa banget ya.
Itu pun bulan April, jadi mungkin bulan Mei sudah mungkin tambah turun, tambah turun lagi sih, Put.
Jadi memang kita sangat butuh sekali ke apa namanya bantuan mungkin dari pemerintah pusat ya.
Bagaimana sih kira-kira kebijakan apa sih kita bisa diberikan kan?
Karena kan intinya kita tidak mau karyawan itu harus dirumahkan atau mungkin tidak dibayar ya begitu.
Iya, kasihan soalnya ya, kasihan. Benar.
Karena mereka kan juga harus tetap hidup dan juga mungkin perusahaan beda-beda kadarnya.
Ada mungkin yang sudah punya banyak tabungan atau masih sedikit tabungannya, itu kan semua beda-beda.
Bli Gung, ini ada yang komen Ketua PHRI masa depan. Amin ya, amin.
Amin, amin, amin. Prigul, gini deh sekarang.
Oke, sudah ada hitungan belum?
Kalau misalnya survive, oke, bisa dengan dikurang-kurangin seminimal mungkin gitu ya.
Tapi sudah ada perhitungan nggak misalnya ini recovery-nya bisa berapa lama?
Kalau misalnya secara umum dunia pariwisata Bali dilihat dari kacamata owner hotel deh.
Kalau saya sih kita kan selalu harus optimis ya, Put ya.
Jadi kalau saya lihat sih memang worst case scenario itu mungkin 4 bulan lah dari sekarang kita berjaga-jaga untuk tutup kan.
Tapi kita berharap karena habis kuarantin yang begitu lama ya, dan juga mungkin kalau misalnya vaksin sudah ada.
People will rejoice the life one more time even bigger gitu loh.
Jadi kayak semua malah berbondong-bondong pengen ya mungkin berwisata.
Kan pengen nginep di hotel, pengen makan di luar.
Jadi mungkin itu akan menjadi obat lah untuk apa yang belum kita terima selama ini sih.
Jadi saya rasa 4 bulan sih untuk ini berlaku.
Nah, setelah itu juga harus diperhatikan karena mungkin kan memang ini ada dampak ekonomi ya.
Karena selama ini banyak orang yang tidak punya penghasilan.
Jadi juga mereka masih akan terus berhemat, dan mungkin karena pariwisata ini sifatnya tersier.
Jadi mungkin kebutuhan terakhir yang harus mereka lakukan.
But on the other hand, karena memang tadi sudah dikarantina terlalu lama,
Mereka juga ya udah deh, mungkin makanan gak usah deh.
Yang penting saya jalan-jalan dulu.
ya mudah mudahan itu sudah dihargai
Iya. Mudah-mudahan.
Ya, mudah-mudahan. Nah, tapi sebenarnya gini Bli Gung, kan sebenarnya tuh harap-harap cemas juga ya di zaman sekarang.
Gini, misalnya katakanlah China udah recovery.
Tapi kemudian Korea Selatan recovery.
Jepang katanya recovery, tapi ternyata total lockdown.
National emergency sekarang.
Jadi kayak masih negara-negara tuh kayak masih bingung, masih gimana.
Kalau misalnya dalam situasi begini terus pariwisata dibuka lagi, itu kalau dari owner hotel ngerasanya gimana?
Maksudnya di satu sisi kan uangnya tetap butuh.
Tapi di sisi lain ada resiko kesehatan dan keselamatan juga.
Jadi saya rasa memang betul sekali kalau misalnya mungkin cross border ya.
Dari negara-negara lain itu pasti ada travel warning dan lain-lain.
Jadi mungkin pertolongan pertama yang kita harapkan sekali adalah dari local market.
Jadi kalau Indonesia sendiri sudah bilang oke, kita sudah aman dan juga mungkin dengan disiplin memakai masker atau menjaga kesehatan dan imunitas yang tinggi.
Jadi mereka bisa traveling sesama Indonesia kan begitu ya.
Di situ sih mengharapkan mungkin bantuan-bantuan dari carrier sendiri, dari tamu-tamu itu mau datang ke destinasinya ya.
Seperti mungkin tiket yang jauh murah sekali.
Mungkin juga penggratisan apalah di situ.
Kalau hotel sudah pasti kita akan banyak yang ngobrol ya kan begitu.
Bligong, tapi sebenarnya kalau misalnya stimulus-stimulus pemerintah itu sudah kecipratan belum?
Misalnya pajak, kemudian sewa kalau misalnya ada sewa, kemudian pinjaman kalau ada.
Itu udah ada pengumuman atau udah apply untuk itu atau belum, atau masih belum jelas juga sebenarnya?
Saat ini sih belum jelas ya.
Kita memang cuma baru menerima awal Januari mengenai apa namanya relief untuk pajak PB1 ya.
Cuman juga kelihatannya juga memang belum bisa diaplikasikan gitu di sini.
Dan juga memang kayaknya baru ada wacana saat ini dari Kementerian Keuangan bahwa akan ada bantuan untuk perpajakan tentang pendapatan dari karyawan maupun dari penghasilan hotel itu sendiri gitu.
Cuman juga masih sekedar wacana sih. Oh.
Nah, itu kita benar-benar kita harapkan sekali saat ini.
Salah satu grup hotel yang tidak PHK karyawannya ya.
Bangga bisa kerja di PMG Group. Oke.
Bligong, Bligong, sebenarnya gini deh.
Kan PMG udah 17 tahun ya katanya.
Pernah membayangkan atau pernah prediksi hal-hal seperti ini bisa terjadi nggak?
Karena begini, kalau misalnya saya beberapa kali bicara sama pengusaha hotel atau ketua PRI waktu itu.
Mereka rata-rata nggak membayangkan.
Kalau misalnya jelek jeleknya krisis ekonomi itu orang masih pengen liburan gitu kan.
Tapi sekarang orang liburan aja juga nggak bisa.
Jadi sebenarnya pernah nggak sih dalam 17 tahun beroperasi tuh kondisi seburuk ini?
Nggak pernah sama sekali itu.
Kita aja nih ini benar-benar apa ya, kejadian yang di luar apa namanya pemikiran lah ya.
Jadi memang harus, tapi terus.
Harus ada hikmah yang diambil dari sini ya.
Dan bahwa sekarang kita sehat saja sudah lebih diutamakan daripada mungkin bisnis yang harus dijalankan ya.
Cuman memang kebayang sama sekali.
Kalau dulu mungkin ada bom Bali atau Gunung Agung gitu ya.
Itu kan cuma di Bali saja yang kosong ya.
Mungkin negara-negara lain yang populer juga seperti Thailand, Malaysia itu tidak kosong dia.
Nah, waktu dibuka.
Bali pasti akan diserbu.
Nah, kalau sekarang ibaratnya semua travel destination itu kosong semua.
Nah, bagaimana setelah ini sebenarnya harus benar-benar dirancang.
Setelah COVID ini berakhir, untuk pariwisata ini bagaimana?
Karena mereka satu dunia pasti akan rebutan.
Pengen turis itu datang kembali kepada mereka.
Karena kan satu devisa yang terbesar juga untuk negara-negara mereka.
Jadi sama sekali nggak pernah kebayang.
Ini pernah nggak sih kejadian kayak gini jelek jeleknya zaman dulu?
Misalnya pas SARS atau MERS gitu juga nggak seburuk ini ya Bigung ya?
No, not at all. Ya.
Bali so far kan kalau lagi kejadian begitu kan jarang terkena virusnya juga ya.
Jadi ini saya juga sedikit kecolongan.
Saya itu tanggal 20-an ke atas baru tahu.
Saya bilang, waduh, kalau visa on arrival itu berarti tidak ada tamu datang dong ya.

Will be stop gitu. Marketnya PMG itu sebenarnya turis dari mana aja sih?
Saat ini karena kita memang lokasinya di Legian,
Legian itu memang lebih populer kepada tamu-tamu mancanegara.
Bukannya mengabaikan ya.
Cuma memang kalau lokal itu kan senangnya Nusa Dua kan ya.
Atau ke Kuta. Kalau Legian tuh kayaknya lebih kecil, lebih secluded aja.
Mereka jarang tahu gitu.
Benar, benar, benar.
Brigong, sebenarnya sekarang ketika karyawan pada di rumah.
Masih sempat kontak-kontak nggak sih?
Atau Brigo mungkin masih suka meeting, terus dengar terima laporan soal karyawan begini, karyawan begini gitu?
Untuk itu kita punya WhatsApp group saat ini.
Yang pasti saya kangen semua sama mereka sih.
Pengen ketemu lagi sama mereka segera mungkin.
Gitu ya. Nah, ya soalnya PMG tuh sering banget bikin party ya.
Iya, setahun sekali anniversary lah.
Apresiasi dari kita. Jadi
Ya, mungkin kita tuh berharap mereka tuh saat ini sehat-sehat.
Dan memang kita men-stop tutup hotel ini karena memang kita ingin membatasi mobilisasi mereka.
Biar tidak harus berpergian.
Yang mana mungkin itu kesempatan untuk kena virusnya lebih tinggi, maka kita stop.
Kita juga pikir lebih cepat lebih baik.
Karena kan memang katanya COVID ini kan 2 minggu sudah bisa hilang ya.
Jadi saya bilang kalau bisa the whole island or the whole Indonesia itu ditutup aja 2 minggu deh.
Itu mungkin ya masih ada satu dua sih.
Cuma penyebaran kan akan lebih rendah.
Nah, akhirnya nanti dunia kita.
Dunia apa ya seharian itu bisa berlangsung lagi.
Daripada akhirnya lama-lama.
Itu malah jadi lebih lama lagi.
Bli Gung, tunggu, tadi kan katanya masih ada hotel yang beroperasi.
Itu emang masih ada yang jalan-jalan gitu?
Berarti banyak ada yang bandel juga ya?
Kalau hotel yang beroperasi masih ada.
Mereka mungkin kadang-kadang mungkin chain hotel ya.
Mereka tidak semudah itu karena mungkin mereka punya policy.
Untuk penanaman modal asing.
Tidak boleh langsung buka tutup sembarangan atau begitu.
Jadi kebanyakan chain-chain besar ini masih buka.
Cuman ya mungkin isi kamar satu atau dua orang.
Kamar saja satu hotel yang isinya mungkin 200.
Jadi sedih banget saat ini sebenarnya.
Tapi tetap semangat ya.
Bligong ada tips nggak sebenarnya buat
Mereka yang saat ini sedang bertahan.
Jadi kalau misalnya Beligung kan ada.
Berapa kamar tadi, 200-an kamar ya?
Ada tiga hotel, kemudian ada 9 restoran.
Mungkin mereka yang punya bed and breakfast atau hotel-hotel kecil.
Ini udah bingung gimana caranya survive.
Bimo ada saran nggak?
Kalau menurut saya sih yang perlu.
Saat ini kalau saya lihat ya tidak ada hal yang bisa kita lakukan sih.
Foto saya ya.
Jadi yang boleh kita lakukan saat ini adalah.
Jadi kita harus mempersiapkan strategi-strategi apa.
Setelah COVID ini dibilang bisa aman ya.
Dan kita bisa baca kembali ya.
Nah, mungkin contohnya nih malahan lebih ekstrim.
Kita harus melakukan renovasi ya.
Atau mungkin memperbaiki menu-menu yang ada ya.
Atau memperbaiki makanan yang ada gitu kan saat ini.
Jadi mungkin tips saya sih seperti itu malahan.
Kalau kita berikan mereka diskon atau bagaimana,
Tidak ada tamunya juga.
Jadi tidak berguna juga.
Malahan mungkin lebih membunuh sih kalau menurut saya.
Lebih membunuh justru.
Maksudnya kalau misalnya maksa untuk tetap beroperasi gitu ya?
Karena kan ada cost operasional.
Sama juga resiko untuk tertular.
Kalau memang mereka tidak berhati-hati ya.
Tidak hygiene atau bagaimana gitu.
Aku senang deh, ini kayaknya semuanya yang di Bali nonton.
Jadi ini ada curhat dari Human Resources.

Tetap semangat.
Harus semangat ya.
Aduh, bener-bener deh jaga semangatnya.
Iya, jaga semangatnya.
Itu benar-benar yang sulit sekarang.
Tapi Brigong, semoga bisa berlalu dengan baik ini semua.
Yang pasti kita sepakat tadi di awal bahwa saat ini yang terpenting adalah.
Kesehatan dan keselamatan.
Dan juga kalau misalnya dari PMG Group sendiri memang.
Fokusnya saat ini juga tentu kepada mereka.
Para karyawan yang selama belasan tahun ini setia gitu ya, Bli Gung ya?
Jadi that's the last thing I will do.
Untuk rilis itu mungkin ya lebih baik saya jual tanah saya atau mobil saya ya.
Daripada harus melepaskan anak.
Begitu. Bigo mau kasih pesan nggak untuk teman-teman atau pegawai-pegawai?
Atau teman-teman pekerja hotel lainnya?
Silakan, silakan Bli Gung, ini terakhir.
Jadi mungkin ya kita akan lakukan disiplin untuk tetap di rumah.
Dan tidak keluar semaksimal mungkin.
Karena kalau semakin cepat kita lakukan apa namanya.
Isolasi diri di rumah sini akan lebih baik nantinya.
Jadi penularan virus itu benar-benar bisa ditekan.
Karena memang kondisi yang diperlukan adalah jumlah bed yang bisa menampung.
Rumah sakit itu harus memadai tadi.
Jangan sampai terlalu tinggi lonjakannya.
Jadi akhirnya mereka tidak bisa menangani.
Virus itu makin tambah menyebar sih.
Dan semangat, karena semua badai pasti berlalu.
Badai pasti berlalu.
Bli Gun, terima kasih ya.
Oh, ini aku karena seru, jadi aku kecrekin mainan anakku.
Rigo, terima kasih banyak ya.
Terima kasih banyak. Salam buat Rani, buat anak-anak, buat semuanya.
Terima kasih sekali.
Oke, terima kasih.
Itu yang pertama.
Adalah kita tadi sudah dengar obrolannya ya.
Nah, sekarang untuk yang berikutnya.
Jadi yang tadi itu kalau misalnya pada penasaran kok hahi banget sama Narswis.
Karena teman, jadi memang karena teman jadi enak.
Jadi intinya hari ini saya akan berbincang dengan teman-teman saya sendiri.
Sebelumnya kita minum dulu.
Gelas ini akan bagus dan keren banget kalau ada placement produk di sini.
Jadi silahkan hubungi CNN Indonesia TV untuk menempatkan produk Anda di sini.
Dan kita bisa bicarain soal itu.
Yang berikutnya saya akan undang teman saya juga.
Sebenarnya pasti pada bertanya, ngapain sih ngobrol sama travel blogger?
Kan dia juga kerjanya nggak ada hubungan sama.
Hey, jangan salah.
Travel blogger itu benar-benar terdampak dan benar-benar berpengaruh banget kehidupannya setelah ada COVID-19 ini.
Apakah kerjaannya seret?
Kemudian bagaimana mencari alternatif pekerjaan lain.
Kita sekarang undang ya.
Namanya adalah Marischka Prudence.
Kita undang dulu Marischka Prudence.
Namanya masih waiting, masih nunggu.
Minum dulu sekali lagi.
Bagus di sini kalau misalnya ada Lambang produk Anda gitu ya.
Oke, Pru sebentar lagi mau bergabung.
Oh, Prudence belum bergabung.
Oke, silakan cerita.
Bagaimana mungkin ada.
Terima kasih CNN Indonesia TV, sama-sama.
Terima kasih banyak sudah bergabung.
Tapi jangan selesai dong.
Di sini ada Mariska Prudence.
Kita akan tanya nih ke Pru.
Kehidupannya setelah COVID seperti apa.
Alternatif pekerjaan yang bisa dilakukan oleh blogger atau content creator yang berhubungan dengan travel itu apa?
Ada juga pertanyaan soal, saya sebenarnya penasaran.
Apakah kemudian setelah COVID ini berlalu, gaya travel kita akan berubah?
Apakah kita akan semakin clean freak?
Saya sudah dengar suaranya, Bu.
Tapi kayaknya gambarnya belum naik.
Aku invite lagi. Oke, out dulu ya.
Namanya juga koneksi.
Ya, namanya juga koneksi.
Koneksi buatan manusia aja seperti ini.
Oke, koneksinya betul Daniar.
Ini koneksinya kayaknya ya.
Koneksi buatan manusia aja kadang bisa on off.
Apalagi koneksi buatan manusia.
Koneksi buatan Tuhan maksudnya.
Prudence, Prudence, halo, halo, halo. Oke. Halo. Suaranya udah ada ya? Suaranya udah, tapi gambarnya belum.
Halo, Kalau dari sini kelihatannya black aja gitu. Iya sama. Tapi Apakah kita tidak boleh saling menatap ini? Dia juga.
Gak tahu nih, gak ngerti. Aduh, sedih banget. Oke, gini aja, aku off dulu. Nanti aku sambung lagi ya. Aku off dulu.
Oke. Instagramnya. Ya, tunggu sebentar. Oke. Oke. Ini ada apa sebenarnya? Ini aduh, aduh. Oke, Kapru sudah.
Gabung tapi mungkin koneksinya. Iya betul, itu permasalahannya sekarang. Gimana caranya ya? Oke.
Kita akan end dulu sekarang.
Tapi sebentar lagi saya akan gabung lagi dan saya akan invite Pro. Mungkin ini naik turun segala.
Macam. Tapi jangan ke mana-mana, hang on, please, please, please, please. Sebentar lagi sama Mariska Prudence.
Ya. Kita sekarang off dulu. Oke. Halo, tuh kan sekejap saja sudah muncul lagi aku. Oke. Tunggu Mariska.
Prudence bergabung. Ini tamu kedua saya.
Tadi tamu pertama saya sudah langsung ada di highlightnya CNN Indonesia TV ya. Oke, tuh Mariska.
Prudence sudah send a request. Dan oke. Apakah aku harus melakukan panggilan ini supaya Gimana ini akhirnya ya? Yeay.
Setelah perjuangan. Setelah ada panggilan ini baru Mungkin harus dikecrek dulu ya.
Prudence, I miss you, kangen banget. Hai, iya banget, parah. Aduh, bagus tuh backgroundnya keren. Sudah lama. Biasanya kita
Ngumpul ya tiap berapa minggu sekali pasti kita ketemu gitu biasanya.
Benar. Ya ampun, ini ada yang jualan jamu dong, bener-bener di komen.
Betul ya, Budi Adiputro jual jamu. Oke, Bro, halo Prudence, kok Yes.
Connecting. Oke.
Pemirsa, semoga Anda tidak bosan.
Dengan saya dan Prudence yang keluar.
Masuk, keluar, masuk, keluar, masuk.
Udah dengar suara gue belum sih?
Amazing banget ya.
Nggak ada respon.
Asli ini koneksinya.
Kenapa sih Nge-freeze gitu di sini.
Mungkin banyak bertanya-tanya kenapa ya.
Karena sekarang sejak WFH.
Jam 6.30 ini prime hours.
Banget jam 6.30.
Sampai jam 8 itu semuanya.
Pada Instagram Live.
Iya, ada teman aku.
Aduh, ini kok bener-bener jadi kayak.
Jumpa fans begini, cuman aku doang.
Ini udah nyambung.
Ya ampun, sulit sekali ya.
Ada apa dengan internet?
Aduh, gila ya.
Aduh, terus terus gimana gimana, Pru?
Jadi biasanya kita berdua ini sering ketemu ya.
Kalau misalnya saling nyari lah kayak Put lu di mana, Putri juga.
Pro lo di mana gitu. Kita saling mencari dan biasanya kita ketemu ya at least sebulan sekali lah ya.
Atau 2 bulan sekali gitu.
kita udah lama banget gak ketemu

Nggak, Pru? Dan sekarang aku mau nanya lagi nih.
Mumpung ada khalayak yang menyaksikan.
Ru, sejak COVID ada berapa pekerjaan yang batal?
Banyak sih ya, mungkin dihitung-hitung.
Terakhir cek ya dihitung-hitung.
Yang misalnya kayak pekerjaan udah datang terus akhirnya dibatalkan karena pandemic ini.
Ada lebih dari 5 lah ya.
Dan kemungkinan-kemungkinan kerjaan lagi.
Ya, kemungkinan kerjaan-kerjaan lain. Soalnya.
Kalau kerjaan yang trip udah pasti cancel. Kerjaan yang event melibatkan banyak orang juga.
Sudah pasti cancel gitu. Jadi semua pekerjaan itu di cancel dulu, ditunda dulu sampai waktu yang
Tidak ditentukan gitu. Jadi memang terdampak banget sih. Karena kan kerjaan.
Gue juga kan di industri pariwisata. Mestinya ada trip ke mana aja sih, Pru? Sejak bulan apa berarti ya?
Bulan apa berarti nggak keliling lagi? Maret ya? Dari bulan, iya ya, Maret, Maret. Jadi harusnya
Tuh Maret itu ada Ketangkahan, terus ada beberapa pekerjaan di luar kota lainnya gitu kan ya. Ada.
Beberapa beberapa trip lagi itu juga cancel. Ada kerjaan yang berhubungan dengan event yang.
Berhubungan sama travel juga udah pasti cancel. Kayak ya teman-teman bisa lihat lah lagi kondisi kayak.
Ini kan nggak mungkin ada travel fair ya gitu kan ya, nggak mungkin ada.
Misalnya diskusi-diskusi soal pariwisata atau promosi pariwisata. Ada Riani Jangkaru nih, hai.
Riani kalau mau nyela, boleh loh Teh, silakan Teh, mau nyela Teh nggak apa-apa. Hai Teteh. Kalau misalnya kayak gitu kan.
Kalau freelancer tuh gimana? Apa ya? Maksudnya bingung nggak? Terus jadi hemat banget gitu nggak sekarang?
Ya nggak sih, Pro?
ya otomatis karena di rumah aja juga jadi hemat banget kalau misalnya kalau disitu dia kayaknya di tempat itu ada yang nyelam
Jadi lebih hemat lah ya seharusnya ya kalau tidak melihat e-commerce di malam hari.
Karena kan kebutuhannya juga sebenarnya nggak terlalu banyak, apalagi gue kan tinggal sendiri.
Jadi kebutuhannya hanya untuk makan dan makan juga gue jarang ya, jarang jarang jarang delivery gitu.
Dan orang-orang gue lihat juga jadi banyak yang makan di rumah, masak di rumah gitu kan.
Jadi dari segi pengeluaran memang mungkin pengeluaran sehari-hari karena nggak ada nongkrong.
Nggak ada segala macam kan, pengeluaran lebih rendah. Walaupun yang pasti naik biaya listrik tuh udah pasti naik.
Iya, benar, benar, benar, benar.
Terus sebenarnya kalau misalnya ngelihat yang sekarang ini, udah pernah ada ngobrol dengan teman-teman travel blogger lain nggak sih?
Ini berapa lama nih bakal kayak gini gitu. Maksudnya kan karena apa ya? Karena virus ini kan dibawa manusia.
Dan traveling itu kan manusianya yang pergi ke mana-mana gitu kan. Jadi gimana ya? Benar-benar.
Maksudnya berapa lama ini akan berlangsung?
Dan misalnya yang di Jepang oke udah sembuh, terus dia jalan-jalan ke Indonesia, balik ke Jepang lagi bisa kena lagi gitu. Iya.
Iya. Iya, makanya dari obrolan sih semakin lama kita semakin optimis untuk pesimis ya. Jadi.
Jadi kalau ngelihat dari informasi yang ada dan juga kayak misalnya dari penelitian-penelitian yang perhitungan dari para ahli kan.
Memprediksi ini akan panjang karena nggak cuma sekedar sekarang aja gini.
Sekarang, tapi kan akan ada second wave, akan.
Ada third wave gitu kan.
Jadi pastinya untuk traveling, terutama ke luar negeri itu akan cukup lama.
Paling cepat itu tahun depan ya, kalau kami-kami ini memperkirakan gitu.
Walaupun tahun depan juga belum tentu karena ada kemungkinan kan negara-negara yang misalnya dia bisa menangani COVID.
pandemi covid dengan baik tentu dia nggak akan mau ada dia akan meminimalisir second wave atau third wave gitu kan
Dia akan meminimalisir second wave atau third wave gitu dengan cara dia menutup border dulu kan.
Jadi untuk traveling antar negara itu sudah pasti akan sangat sulit. Jadi kalau punya cita-cita tahun ini ke luar negeri ke mana ya kita harus tahan dulu gitu kan. Dulu ya.
Harus terima dulu kalau memang situasinya seperti itu gitu. Jadi mudah-mudahan sih tahun depan sudah mulai bisa ya, karena banyak yang prediksi memang akan panjang, terutama untuk traveling gitu.

Yang punya resort kecil di pulau mana gitu kan.
Kondisi sulit banget sih. Udah pasti.
Eh,
Ya tadi juga kan ngobrol sama Beli Agung kan ya, kurang lebih sama seperti itu.
Bali saja kan yang sudah jadi mass tourism sangat terpukul, apalagi kan tempat-tempat di daerah yang sebenarnya dia skalanya kecil gitu kan ya.
Yang orang ke sana butuh biaya lebih, effort lebih, segala macam, sudah pasti juga semua orang saat ini kan mengurungkan niat untuk traveling gitu. Dan ya pada akhirnya sebagian ya tutup dulu gitu. Banyak yang misalnya
Banting harga, awal-awal tuh banyak banget yang banting harga, tapi pada akhirnya memang tidak menutup gitu.
Ada temen gitu misalnya dia di Labuan Bajo gitu, jadi dia akhirnya.
Dia menutup operasional untuk sementara ya. Jadi untuk waktu yang belum ditentukan gitu. Pada saat nanti sudah
Aman atau sudah bisa untuk bepergian domestik lagi.
Mudah-mudahan sih dia sudah bisa beroperasional kembali gitu. Cuma sekarang kan sebenarnya kalau dari industri pariwisata
Ini kalau kita jalankan, misalnya nih pelaku usaha dijalankan itu.
Udah nggak even nutup untuk operasional juga udah nggak bisa gitu. Jadi minus gitu. Jadi banyak banyak banget pelaku industri pariwisata yang
pilih untuk tutup operasional dulu untuk sementara gitu dibandingkan minus gitu. Walaupun pada akhirnya.
Akan jadi kerugian juga kan, dia akan bayar pegawai segala macam.
Yang mungkin dikurangin, ada beberapa juga yang udah di lay off gitu. Jadi
Sekarang sih memang.
Gue selalu bilang saatnya ini industri travel emang emang mau nggak mau harus tiarap dulu gitu karena tidak ada jalan lain. Hmm.
Setelah ini berakhir semua COVID-19 itu.
Kita tuh bakal agak slow down untuk naiknya atau justru dus kalau misalnya dari sisi pariwisata, karena
Mungkin orang-orang banyak pengen liburan. Ini dari tadi.
Ini dari tadi komen-komennya udah pada pingin liburan semua. Ada yang bilang udah 3 bulan nggak naik pesawat.
Sampai sekarang pasti pada kangen ya kayak.
Nungguin pesawat gitu, terus aduh ternyata delay. Tapi ternyata hal itu sekarang jadi ngangenin gitu kan ya.
Tadi apa sih? Untuk jalan lagi ya? Iya, untuk naik lagi kan sekarang tiarap semua nih.
Bangkit lagi itu bakal cepat atau juga bakal masih terpengaruh dengan
Entahlah second wave atau third wave atau apa pun itu.
Kalau dari keinginan orang pasti setelah ini orang-orang ingin, sangat ingin untuk traveling ya, tapi.
Pertimbangannya banyak. Pertama, misalnya gue pengen banget nih jalan gitu kan. Gue masih punya uang untuk trip-trip gitu. Tapi masih ada kekhawatiran kan. Setelah ini menurun pun gitu kan pasti masih.
Udah aman belum ya gitu. Orang akan cenderung menahan dulu, tunggu dulu deh berapa bulan gitu kan. Nah, ataupun misalnya ada orang yang dia mau jalan.
Tapi kan dari.
Dari pandemi COVID ini kan efeknya panjang banget ya, jadi terutama ke ekonomi. Dan yang terdampak itu nggak cuma
Yang penghasilannya kita bisa bilang di bawah gitu. Cuma yang menengah atas pun semua terdampak gitu. Jadi
Akan ada banyak banget orang-orang yang
Budgetnya itu tadinya budget untuk traveling, akhirnya pada saat kondisi gini lagi susah.
Dia akan pakai budget yang biasanya dia gunakan untuk traveling jadi dana darurat.
Yang setelah nanti.
Dalam tanda kutip.
Selesai, itu akhirnya dia nggak punya budget untuk traveling gitu, karena dia akan fokus di benerin.
Situasi ekonominya dulu gitu. Jadi memang setelah ini selesai pun.
Langsung ini sih, cuma mungkin orang-orang yang punya dana lebih mungkin mereka akan prefer.
Trip ya, tapi mungkin tempat-tempat yang dipilih juga tempat-tempat yang misalnya nggak terlalu rame segala macam dan orang-orang masih
Masih sangat menjaga.
Jarak sosial dan segala macam yang kita lihat kan ada negara-negara yang mulai dibuka lagi juga gitu. Misalnya kayak di Cina juga kan.
Kayak tempat makan dibuka lagi, tapi kan orang-orang sangat-sangat berjarak gitu kan ya. Jadi nggak bisa expect.
Langsung pulih. Untuk pulih akan makan waktu yang lama sih, karena ini benar-benar kayak
Pukulan yang kayaknya terberat kali ya kalau dari
Industri pariwisata bilang ini kayak tidak terprediksi sama sekali dan tidak ada yang siap untuk hal seperti ini gitu.
Kalau dari travel blogger gimana? Maksudnya.
Survive-nya bisa berapa lama dan apa yang bisa dilakukan di masa-masa seperti ini dong, Pru, kalau misalnya trip nggak ada.
Kalau dari kami sendiri ya.
Salah satunya bertahan, yang penting kan sebenarnya kan travel blogger itu kan freelancer. Freelancer itu balik lagi karena kita tidak punya.
Karena kami tidak punya gaji bulanan yang tetap, jadi harus punya dana darurat. Dana daruratnya.
Sebenarnya kalau untuk freelancer itu kan
Idealnya ya, ada yang bilang 6 bulan, tapi kalau gue sendiri sih bilangnya 1 tahun untuk kebutuhan bulanan gitu. Hmm.
Jadi saat ini sih teman-teman memang banyak yang bertahan dengan dana daruratnya gitu, dengan tabungannya.
Dan untungnya di zaman sosial media ini kan jadi sebenarnya pekerjaan kami ini nggak terbatas di blog blog aja gitu kan ya. Jadi dan
Udah ada diversifikasinya sedikit lah ya. Jadi nggak melulu tentang travel, cuma karena.
Kami ini bisa memberikan pengaruh juga gitu. Jadi kan nggak cuma di segi travel, misalnya kayak gue sendiri, gue di travel, tapi misalnya.
Hal-hal lain nih, misalnya kayak di beauty, di
Misalnya kesehatan atau segala macam yang di situ kita masih bisa melakukan pekerjaan yang berkaitan sama sosial media gitu misalnya.
Atau teman-teman yang blogger juga masih bisa jadi penulis gitu kan ya, dia masih bisa contribute.
Misalnya entah ke majalah, entah ke website gitu. Walaupun memang dari segi penghasilan.
Jelas-jelas semuanya berkurang sih.
Pru, ini ada pertanyaan dari Teteh Riani Tangkaru.
Dari yang pakai masker sampai yang melanggar masuk ke area.
Pantai yang ditutup, terus surfing, terus party. Menurut Kak Pru, apakah Indonesia perlu mempertimbangkan kembali fasilitas
Banyak yang kritisnya. Harus banget sih sebenarnya.
Gue sangat tidak suka fasilitas bebas visa yang tidak timbal balik ya menurut gue.
Misalnya kita ngasih bebas visa ke negara A, tapi kita mau datang ke negara A susahnya setengah mati. Itu kayak di mana harga dirinya sih, ya nggak sih?
Kayak kalau mereka kasih bebas visa baru gitu kan ya, harus harus ada. Dan Indonesia kan sebenarnya negara yang kaya banget gitu loh.
Menurut gue sih harusnya dipertimbangkan lagi dan.
Dan banyak banget sih sebenarnya.
Wisatawan asing yang gue nggak sebut negara ya, negara-negara tertentu yang memang punya attitude.
Buruk gitu. Jadi
Banyak banget lah, atau misalnya di sini dia kerja ilegal.
Macam. Mungkin karena dari negara kita juga memang terlalu.
Lembek ya gue rasa kalau dari kayak gitu kan. Jadi kalau kita sebagai warga negara Indonesia.
Misalnya kita keluar negeri, kita takut banget loh ngelanggar aturan. Karena kita tahu kalau kita ngelanggar aturan,
Kita khawatir nih kagak ada yang belain gitu kan. Nah, ada negara-negara tertentu, misalnya dari negara maju yang tidak perlu disebutkan lagi ya nama-nama.
Negaranya, mereka itu bisa berlaku lumayan seenaknya gitu karena mereka merasa nanti negara gue juga akan nge-backup gitu. Dan menurut gue.
Harusnya itu tuh yang party-party itu penjarain aja satu sel 20.
Orang gitu, biarinnya kalau mereka kena COVID di dalam sel aja gitu kan ya.
Jadi sebenarnya aturannya tuh harus keras banget gitu kan. Kan ngerugiin banyak orang.
Nggak cuma mereka, kalau mereka mau party gitu kan di satu villa, terus ya udah mereka jangan keluar dari villa itu dong.
Gitu kan. Ya, benar, benar. Kalau mereka keluar kan mereka bisa menyebarkan.
Kalau misalnya mereka positif COVID, mereka kan bisa menyebarkan gitu. Jadi
Ya harusnya setelah ini seperti negara-negara lainnya, kalau memang ada warga negara lain yang ada di Indonesia.
Dan dia tidak punya pekerjaan tetap dan attitude-nya tidak baik segala macam, ya harusnya sih visanya di-cut ya.
Kalau dari pendapat pribadi gue sih kayak gitu. Cuma kan pertimbangan dari negara kan banyak sebenarnya.
Betul. Pru, terakhir, gimana caranya kita biar tetap semangat?
Wah, itu pertanyaan besar semua orang. Setiap kali bangun pagi kayak, apa yang aku lakukan hari ini gitu ya.
Terutama untuk yang freelance seperti gue. Supaya tetap semangat, gue lebih bilangnya kayak supaya tetap waras kali ya.
Mungkin lebih tepat di kondisi kayak gini.
Karena kan tidak apa-apa kok kita nggak semangat setiap hari gitu. Karena kan ini kan kondisi yang sangat sulit untuk semua orang.
Dan pada saat gue bilang semua orang tuh benar-benar semua orang.
Dari orang yang semua orang bilang ini lagi susah nih gitu, misalnya kayak pedagang kaki lima.
Atau misalnya even pengusaha yang kita lihat nih banyak duit, tapi sebenarnya dia lagi pusing banget gitu.
Kalau ini terjadi berbulan-bulan dia bisa bangkrut gitu kan misalnya.

Yang bisa kita lakukan saat ini ya mencoba bertahan gitu kan.
Dan menurut gue sih penting juga buat kita tetap be informed gitu.
Jadi kan ada orang-orang yang sangat menghindari berita tentang COVID karena mereka.
Aduh, ini gue jadi pusing, gue nggak mau lihat gitu kan. Aku
Menurut gue tetap penting juga, tapi jangan berlebihan gitu. Misalnya.
Kayak waktu itu yang kita kan pernah obrolin ya, jadi.
Jadi di waktu aja lah, misalnya pagi-pagi dan sore, atau pagi-pagi aja atau sore aja gitu kan ya.
Jadi asupan informasinya tuh.
Terus lihat-lihat inilah.
Kan sekarang di sosial media banyak hiburannya.
Gitu kan, itu untuk menghibur.
Gitu ya sama teman-teman terdekat, keluarga.
Ya apa pun untuk membuat.
Kita tetap waras sih.
Di kondisi kayak gini gitu.
Tapi kayak tadi.
Beli Agung juga ya bilang.
Walaupun ini bakal kacau banget.
Optimis untuk pesimis, tapi.
Ini semua akan berlalu kok gitu.
Kita cuma butuh bertahan sampai saatnya ini lewat.
Tetap bikin konten yang menghibur kita semua.
Itu semua foto pantai keluarin aja.
Biar kita terhibur ya.
Oke, teman-teman, terima kasih.
Itu adalah akhir dari.
Di CNN Indonesia TV.
Nah, besok ada teman saya Reinhard Sirait.
Yaitu Desi Anwar.
Akan berbicara tentang.
Apakah pemerintah sudah mengambil
Langkah-langkah yang tepat.
Terkait penanganan pandemi COVID ini.
Jadi memang besok kita spesial menghadirkan.
Untuk Anda semua.
Terima kasih semua yang sudah bergabung.
Terima kasih semua yang baru bergabung.
Kalau misalnya nggak lengkap.
Nanti bisa lihat di Instagramnya.
Indonesia TV.
Pamit, terima kasih.
Tetap di rumah.
Belajar di rumah.
Berkegiatan di rumah.
Kalau kepaksa keluar.